Peningkatan jumlah pasien suspek corona di sejumlah kota di tiga negara.
Yakni Iran, Italia, dan Korea Selatan.
Membuat pemerintah Indonesia melarang wisatawan dari tiga negara tersebut masuk Indonesia.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi menyatakan.
Larangan itu ditetapkan berdasarkan laporan dari WHO.
Yang menyatakan ada peningkatan jumlah pasien suspek corona di tiga negara tersebut.
Ia menambahkan, larangan itu berlaku bagi pendatang atau wisatawan.
Yang sebelumnya selama 14 hari mengunjungi sejumlah kota di negara-negara tersebut.
Kebijakan ini akan diberlakukan pada 8 Maret 2020 pukul 00 waktu Indonesia Barat.
Larangan masuk dan transit ke Indonesia.
Bagi para pendatang atau travelers.
Yang dalam 14 hari terakhir.
Melakukan perjalanan di wilayah-wilayah.
Untuk Iran, yaitu Tehran.
Untuk Korea Selatan.
Dan Provinsi Gyeongsangbuk-do.

akan berjalan dengan lebih cepat
Bagi WNI yang melakukan perjalanan ke sejumlah kota itu,
Akan ada pemeriksaan kesehatan tambahan di bandara kedatangan.
Retno juga mengimbau pendatang dari luar negara tersebut.
Agar membawa surat keterangan sehat.
Jika ingin berkunjung ke Indonesia.
Pemerintah secara resmi mengganti nomor hotline pengaduan.
Dan penanganan darurat virus corona menjadi satu.
Hal ini bertujuan lebih mudah dijangkau masyarakat yang mengalami gejala terinfeksi virus corona.
Seperti demam, batuk, dan sesak nafas.
hotline kenapa kemudian diintegrasikan dengan satu ratus sembilan belas

karena konsep awalnya satu ratus sembilan belas kan ambulanservis

Jadi kita jadikan satu saja.
Tidak semuanya harus dijemput.
Manakala dia memang.
Memang kan akan melalui telepon dulu.
Kondisinya gimana.
Inilah sebabnya kenapa diintegrasikan dengan 119.
Dengan menghubungi nomor hotline tersebut.
Pasien yang terindikasi terinfeksi virus corona.
Antara lain dapat memperoleh layanan penjemputan oleh petugas medis.